Saudara, sebelum sampai ke tangan masyarakat, bahan bakar minyak atau BBM yang digunakan masyarakat tentunya melalui serangkaian perjalanan yang panjang.
Mulai dari pengisian BBM di depo Pertamina hingga sampai di SPBU.
Bagaimana prosedur pengisian bahan bakar minyak di depo Pertamina Plumpang dan seperti apa standar operasional prosedur yang diterapkan Pertamina?
Berikut ulasan jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati dan juru kamera Kompas TV Adini Anissa di Integrated Terminal Jakarta, Pertamina Plumpang, Jakarta.
Sebenarnya ada perjalanannya di tempat saya melaporkan ini di Depo Pertamina Pelumpang. Ini saya akan menjelaskan bagaimana sih perjalanan BBM dari Depo Pertamina Pelumpang menuju ke SPBU seperti itu.
Nah, di depo Pertamina Pelumpang ini
Dari truk yang biasa kita lihat itu akan membawa BBM, di mana mereka akan mengisi terlebih dahulu, tepat di belakang saya di sana akan mengisi BBM sesuai dengan bagaimana kuantitas yang akan mereka bawa.
Seperti ada yang berisikan 8.000 liter hingga 24.000 liter.
Dan saat pengisian tersebut pun dari petugas ini juga melakukan pengecekan kuantitas dan juga kualitas dari BBM yang akan disalurkan.
Untuk pengecekan kualitas ini akan mengecek apakah kelayakan dari BBM ini bisa disalurkan.
Nah, setelah itu dari BBM ini setelah dimasukkan ke dalam truk nantinya akan disegel dan dipastikan untuk dari pengantarannya ini sesuai dengan nomor yang sudah diregistrasikan dan diantarkan ke SPBU yang dituju seperti itu.
Setelah keluar dan juga sudah melakukan pengisian, nantinya dari truk ini akan dilakukan pengecekan segel kembali. Ini pengecekannya dua kali dan setelah itu pun akan langsung diantarkan ke SPBU.
Masni Ramawati, Adini Anissa, Kompas TV, Jakarta.